Nepal Van Java, sebutan lain dari destinasi wisata di Dusun Butuh, Kaliangkrik, Magelang,
Jawa Tengah. Dusun ini mendapat perhatian dari wisatawan karena keelokan alamnya.
Dusun ini mulai ramai diperbincangkan para wisatawan di media sosial karena
Menampakkan keindahannya. Tampak rumah-rumah penduduk yang bertumpuk, seperti pemukiman.
Sherpa yang ada di negara Nepal. Selain itu, dusun ini juga dikelilingi dengan hamparan.
Terasering seperti yang terkenal di Majalengka. Lahan terasering yang sangat
Luas dan beragam sangat menarik untuk dijadikan tempat berfoto. Untuk tata letak.
Atau kontur kenapa bisa seperti ini kan bisa diketahui di atas, kanan sama kiri.
Kita khas lereng.
Gunung adalah terasiring, Pak. Otomatis perumahan yang ada dari dulu itu mengikuti.
Lahan yang ada. Jadilah terbentuk tatanan rumah yang seperti ini. Keindahan Dusun Butuh inilah.
Yang mengundang Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif untuk datangi dan menginap di bawah kaki.
Gunung Sumbing. Menurutnya, dusun ini memiliki daya tarik tersendiri dan harus dikembangkan.
Jalannya itu tinggal diperbaiki, drainasenya diperbaiki.
Nah, yang kurang jaringan. Jadi selain daripada infrastruktur jalan, saya rasa listrik juga perlu.
Listrik dan air, dan juga jaringan. Sandi mengimbau agar masyarakat sekitar serta wisatawan tetap
Menaati protokol kesehatan agar terhindar dari klaster wisata COVID-19. Bella Mulachela,
Riki Maulana, Magelang, Jawa Tengah.